Cilok, panganan khas Sunda mirip bakso yang terbuat dari tapioka ini.
Barangkali sudah tak asing di telinga.
Di daerah Jawa Barat, makanan ini dijajakan di sudut-sudut jalan.
Termasuk juga oleh Abah Taryo, salah satu pedagang cilok di Garut.
Di balik cilok yang laris manis diserbu pembeli,
Ada kisah tentang Abah Taryo yang harus berjuang setiap hari dengan berat pikulan yang ia bawa.
Beban 25 kg di pundaknya tak lagi terasa ringan di usia Abah yang menginjak kepala delapan.
Ditambah, saat ini Abah sering mengeluh sakit di kaki dan juga pinggangnya.
Rasa nyeri ini bukan muncul tanpa sebab.
8 bulan lalu, Abah pernah terjatuh karena ditabrak sepeda motor yang melintas kencang saat ia sedang berjualan.
Ya, Enggak, Abah mah nggak apa-apa, biarin. Marah nggak Abah? Kesel nggak? Nasib Abah enggak tuh, enggak marah-marah Abah mah.
Terus ya pulang ke rumah, datang lagi itu yang nyerepet teh.
Berapa kali, ada 3 kali, 4 kali.
Oh, datang terus.
Ya udah tuh dimaafin.
Nggak apa-apa sih lah.
Jalanan yang ditempuh Abah sepulang berjualan juga tidak main-main.
Jaraknya kurang lebih 5 km dari daerah tempat Abah biasa berjualan.
Ke rumahnya di Kampung Cikalong, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Karangpawitan, Garut.
Sesungguhnya, Emak Manah, istri Abah, sudah berulang kali meminta Abah untuk istirahat saja di rumah.
Tapi Abah punya alasan lain.
Mengapa ia terus berusaha mencari nafkah meski badan tak lagi kuat?
Di rumah kesal, daripada kesal mendingan icalan.
Capek di jalan gemeteran. Katanya masih

Gimana? Maksakeun we abah teh kumaha atuh da.
Abah Taryo adalah satu teladan hidup.
Yang pantang menyerah dan.
Tak pernah menengadahkan tangan menunggu bantuan.
Selagi kaki masih mampu berpijak, ia kerahkan segala kemampuan.
Mimpinya sederhana saja.
Bisa hidup bersahaja bersama sang istri di sisa usia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Garut, Jawa Barat.